Ribuan botol minuman keras berbagai merek yang rencananya akan diedarkan di wilayah Indramayu.
Digagalkan petugas kepolisian Resort Indramayu.
Polisi juga mengamankan satu orang tersangka beserta satu mobil box pengangkut miras.
Komplotan pencopet yang kerap beroperasi di wilayah Jawa Barat ditangkap aparat Polsek Cugenang, Cianjur.
Bersama informasi lain, berikut kilas kriminal selengkapnya.
Kepolisian Resort Indramayu mengamankan seorang tersangka dan sebuah mobil box.
Berisi kurang lebih 7.000 botol minuman keras berbagai merek.
Saat melakukan pemeriksaan sebuah gudang di wilayah Jatibarang.
Diduga minuman keras tersebut dikirim dari Kabupaten Subang.
Dan akan diedarkan ke sejumlah pedagang di wilayah Indramayu.
Peredaran minuman keras dianggap sangat mengkhawatirkan.
Dan kerap memicu aksi kriminalitas di kalangan remaja.
Empat pria anggota sindikat pencurian mobil dan pemalsu STNK.
Yakni AG, AD, WD, serta TJ.
Diamankan petugas Direktorat.
kepolisian reserse kepolisian subang
Umum Polda Jawa Barat Rabu siang.
Dalam setiap aksinya, keempat pelaku sengaja menjadikan mobil jenis sedan dan minibus.
Yang diparkir sebagai sasaran.
Agar mobil curiannya segera terjual.
Para pelaku kemudian memalsukan STNK dan BPKB kendaraan hasil curiannya.
Dengan bermodalkan komputer, amplas serta STNK yang sudah tidak berlaku.
Para pelaku menghapus nomor kendaraan di STNK asli.
Dan memasukkan nomor kendaraan dari kendaraan hasil curian.
Selain mengamankan 13 unit mobil,
Dari tangan pelaku.
Petugas juga menyita belasan lembar STNK dan BPKB palsu.
Komplotan pencopet asal Lampung yang beroperasi di sejumlah kota di Jawa Barat.
Ditangkap Satuan Serse Polsek Cugenang Cianjur.
Ketiga pelaku yakni AP, WJ, dan OP.
Ditangkap setelah polisi melakukan pengejaran dari wilayah Cipanas.
Dan tertangkap di Jalan Kiai Haji Abdullah bin Nuh, Kota Cianjur.
Saat beraksi, para pelaku biasa mengincar korban terutama wanita.
Yang berada di dalam angkot.
Komplotan ini.
Kemudian menaiki angkot secara terpisah dan berpura-pura tidak saling kenal.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan barang bukti berupa 20 gram emas.
Dompet, puluhan telepon genggam, serta sebuah mobil.
Polisi saat ini masih memburu empat pelaku lain yang masih buron.
Tim Liputan, Transmedia.